Cashback cepat dan mudah.
Efisiensi bertransaksi ditawarkan dompet digital.
Baik untuk berbelanja online maupun offline.
Dompet digital kini semakin banyak.
Mulai dari GoPay, OVO, Dana, hingga LinkAja.
Bahkan, kini masing-masing e-commerce juga menyediakan layanan pembayaran.
Menggunakan dompet digital tertentu.
Promo dari dompet digital hadir setiap harinya di berbagai merchant.
Namun dengan adanya Hari Belanja Nasional atau Harbolnas.
Promo lebih besar lagi ditawarkan kepada para pengguna.
Kemudahan layanan ini menuntut konsumen bisa mengontrol diri dalam menggunakannya.
Kalau misalnya nggak perlu-perlu banget ya aku nggak beli sih.
Ya mungkin bisa dimasukin kayak ada keranjang kan.
Nanti aku keluarin lagi atau gimana, pikir-pikir lagi.
Kalau misalnya mau perlu-perlu banget ya aku beli.
Kalau enggak ya nggak usah.
Perencanaan keuangan Novrita mengatakan.
Pada dasarnya yang harus dikontrol adalah cara berbelanja dan gaya hidup.
Membeli suatu barang karena butuh.
Bukan karena sekedar ingin.
Atau karena cashback.
Kita harus ingat satu, ingat.
Jadi kebutuhan atau keinginan.
Oh ya, saya perlu nggak sih?
Selalu itu kalau saya pengen ini.
1, 2, 3 pengennya itu.
Satu, kita pengennya tas warna kuning misalnya.
Kenapa saya pengen tas warna kuning?
Kalau kita bisa menyebutkan alasan yang tidak bisa kita bantah juga.
Oke, berarti itu suatu kebutuhan, kita beli.
Nah, seperti itu.
Saya butuh sepatu, saya nggak punya deh high heels.
Padahal saya banyak undangan-undangan untuk yang mesti pakai high heels.
Selain itu alasan apa lagi?
Terus kita lihat juga, kita ada nggak budget untuk itu.
Novrita mengatakan dompet digital tentunya lebih baik dibandingkan kartu kredit.
Karena dana di dompet digital juga merupakan uang milik sendiri.
Pengelolaan dompet digital tergantung pada penggunanya.
Pengguna bisa memberikan batasan budget untuk konsumsi tertentu.
Baik per bulan atau per minggu untuk menjaganya tetap terkontrol.
Cara kita batasin ya kita lihat.
Kita cuma punya berapa sih untuk ini, untuk anggaran, untuk belanja yang ya.
Yang misalnya belanja online atau belanja apa yang pakai dompet digital.
Kita taruh aja semua langsung ke situ.
Kalau itu udah habis, jangan ditambah.
Novrita mengatakan sebaiknya menggunakan dompet digital yang dibutuhkan saja.
Manfaatkan poin dari cashback sebaik mungkin sesuai kebutuhan pula.
Dompet digital juga.
Kini cukup aman.
Namun tetap harus berhati-hati menjaga password dari penipuan.